Si Raya. Ya gue juga kesel ya. Gara-gara dia HP lo rusak. Terus si Reva juga.
Kelakuannya si Raya. Ya minimal kita lempar HP Raya biar sampai rusak kayak Mita. Gak cukup. Pokoknya gue harus tampar dia. Guys, please ya. Gue tahu kita harus balas Raya, tapi kita harus pikirin cara yang lebih smart. Kita itu nggak bisa tampar-tamparan. Kita itu nggak bisa jambak-jambakan.
Gak boleh dong kampungan gitu.
Kita tuh gak boleh kayak cewek-cewek yang ada di berita-berita.
Di sekolah-sekolahan gitu gak bisa. Itu kan gak banget dong. Gak ada ya. Dan lo tenang aja. Gue

oh gitu ayo baik gue jalan
Handphonenya dia ke Reva. Sudah gitu handphonenya gue tepis, jatuh. Terus Sebenarnya ya Raya, nggak apa-apa, biarin aja dulu gue lihat apa yang mereka mau kasih lihat ke gue.
taduh kalau telat balik ke sekolah gimana
Sih nggak apa-apa, gue lihat dulu aja apa yang mereka mau kasih lihat ke gue, foto apa gitu. Karena kalian semua.
Tenang aja. Sekarang itu gue udah percaya kok sama Boy. Gue udah gak akan.
beneran kalau tau gak gue tuh latihannya
ampe nyungsep nyungsep tau gak di pohon

Kalau si Angel itu bukan tipikal cewek yang.

Lo kenapa sih? Kok kayaknya ada yang lo pikirin gitu? Iya, sebenarnya gue dari tadi kepikiran Haikal.
Tiba-tiba gue lapar nih, kayak gue perlu ditraktir sama Meli deh. Oh gitu, ayo Meli, gue juga lapar nih. Hai. Cindy, kok lu sempet-sempetin jenguk gue sih? Ntar lu
Bener. Beneran. Lo tau gak, gue tuh latihannya sampai nyungsep-nyungsep tau gak di pohon. Nyangkut gue. Masa sih? Tinggal bentar lagi gue ngajakin Raya balapan aja.
Gue bawain makanan. Iya. Tadi pas OTW ke sini, gue sekalian beliin ini.
Ini buat lo. Udah mendingan ya?
Syukurlah kalau gitu. BTW lo gimana sama
Udah baikan kan?